Pemerintah akan membentuk komponen cadangan atau Komcad yang akan melibatkan masyarakat sipil untuk membantu pertahanan negara.
Pemerintah menargetkan 25 ribu orang dalam membentuk Komcad dengan anggaran yang diperlukan sekitar 1 triliun rupiah.
Komponen cadangan atau Komcad yang akan dibentuk berkonsep bela negara.
Pembentukan Komcad diatur dalam Peraturan Pemerintah Nomor 3 Tahun 2021 tentang Peraturan Pelaksanaan Undang-Undang Nomor 23 Tahun 2019 tentang Pengelolaan Sumber Daya Nasional untuk Pertahanan Negara.
Kebijakan tersebut akan ditindaklanjuti oleh Kementerian Pertahanan.
Dengan target 25.000 orang yang bergabung dan mendapat pelatihan militer.
Anggota Komisi 1 DPR RI, Yan Permenas Mandenas, menjelaskan mengacu pada dinamika global yang terjadi.
Mulai konflik Laut Cina Selatan hingga pandemi COVID-19 yang turut mengancam ekonomi hingga pertahanan negara, komponen cadangan harus segera dibentuk.
Yan menambahkan, pembentukan komponen cadangan penting guna menanamkan semangat nasionalisme.
Dan patriotisme pada masyarakat untuk bersama menjaga ketahanan negara, baik ketahanan ekonomi, pangan, maupun sektor lain.
Jadi saya pikir sebenarnya itu sudah bisa mengajarkan kita bahwa ini kita sudah masuk dalam pra, begitu.
Jadi pra menghadapi tantangan global yang saat ini kita hadapi dan mungkin akan lebih besar. Itu, diprediksi akan lebih besar.
Nah, kita melihat itu, ya, kekuatan personel.
Kita ini kan terbatas, baik aparat TNI maupun polisi.
Kita ini hanya mengandalkan kekuatan rakyat.
Jumlah penduduk kita terbesar.
Jadi kekuatan rakyat ini yang harus kita andalkan dan kita harus berdayakan.
Oleh sebab itu saya pikir inisiatif pemerintah melalui Kemenhan untuk mendorong pembentukan komponen cadangan itu.
Saya pikir itu untuk menjawab tantangan-tantangan global dan ancaman-ancaman yang kemudian.
Sudah dilakukan kajian dan analisa jangka panjang.
Sehingga ketika kita menghadapi ancaman dan serangan yang lebih besar, kita mampu bertahan.
Minimal kekuatan kita bisa mengimbangi.
Bela negara menjadi salah satu kewajiban warga negara terhadap Republik Indonesia.
Layaknya TNI dan Polri, masyarakat dengan berbagai latar belakang termasuk kalangan mahasiswa pun diajak berkontribusi bela negara secara sukarela melalui Komcad.
Sejumlah mahasiswa menyambut positif bila dilibatkan untuk bergabung dalam Komcad.
Tetapi dibutuhkan sosialisasi lebih gencar agar masyarakat dapat memaknai dan mengikuti program ini secara sukarela.
Kalau dari yang saya telusuri, saya sangat tertarik tentunya.
Hal seperti ini juga tentunya harus ada edukasi terlebih dahulu yang coba dibangun baik dari pemerintah dan juga melibatkan LSM.
Semua lintas masyarakat yang ada.
Agar tujuan yang baik ini bisa dilakukan dan dipersiapkan secara baik.
Dan nantinya itu sangat berguna untuk pertahanan dan keamanan negara.
Harapannya yang pasti.
Semoga ini berjalan dengan lancar sesuai apa yang diharapkan oleh pemerintah.
Pasti pemerintah mengeluarkan ini untuk mempertahankan.
NKRI.
Guru Besar Program Studi Ketahanan Nasional Pasca Sarjana Universitas Gadjah Mada.
Prof. Dr. Armaidi Armawi menilai.
Pembentukan komponen cadangan penting direalisasi.
Lantaran jumlah proporsi militer di Indonesia masih kurang.
Dibanding jumlah penduduk.
Apalagi dengan luas wilayah Indonesia keseluruhan.
Menurut Armaidi, selain diajak berpartisipasi dalam bela negara,
Komcad diharapkan mampu membangun semangat nasionalisme di tengah masyarakat.
Sebenarnya komponen cadangan ini.
Kalau kita lihat dengan komposisi seperti itu.
Perlu kita ketahui bahwa militer kita itu jumlahnya 500.
Dari pangkat terendah sampai pangkat tertinggi ya.
Jadi bisa dibayangkan luas wilayah yang di cover oleh yang namanya tentara Indonesia itu.
Saya terus terang saja bahwa itu sangat riskan ya dalam secara teoritis gitu.
Nah, kalau sekarang kita berpikir seperti itu,
Saya kira ya sebenarnya sudah terlambat sekali.
Kalau kita melihat itu terlambat sekali.
Tetapi lebih baik terlambat daripada tidak sama sekali.
Komponen cadangan adalah sumber daya nasional yang disiapkan.
Guna memperkuat kekuatan komponen utama.
Adapun masyarakat yang dapat mendaftar berusia 18 hingga 35 tahun.
Dan akan diseleksi oleh TNI terlebih dahulu.
Anggota yang lulus akan mendapat pelatihan militer dasar selama 3 bulan oleh TNI.
Masyarakat diharapkan semakin mampu membela negara.
Terutama bila dalam kondisi darurat.
Di bawah ancaman perang atau bencana alam.
Tim Liputan CNN Indonesia.